Akibat dampak cuaca buruk, harga komoditas sayuran di pasar tradisional Kota Sukabumi mengalami kenaikan secara signifikan.
Cuaca ekstrim juga berdampak pada tingginya harga ikan laut di sejumlah pasar tradisional Kota Cimahi.
Harga sejumlah komoditas sayuran di pasar tradisional Ciwangi, Kota Sukabumi mengalami kenaikan dalam beberapa hari terakhir.
Komoditas sayuran yang naik harganya yakni cabai merah lokal dari Rp30.000 per kilogramnya meningkat menjadi Rp50.000 per kilogram.
Selain itu, cabai merah jenis TW naik dari Rp25.000 per kilogram menjadi Rp35.000 per kilogram.
Harga tomat dari Rp8.000 per kilogram naik menjadi Rp10.000 per kilogram.
Untuk harga wortel dari Rp10.000 per kilogram kini menjadi Rp15.000 per kilogramnya.
Harga kentang dari Rp10.000 per kilo menjadi Rp14.000 per kilogram.
Dan untuk harga seledri naik signifikan dari Rp7.000 per kilogram menjadi Rp17.000 per kilogram. Kenaikannya hampir 10.000 sih, seledri, dari seledri gitu 10.000.
Naik tomat sih naiknya 2.000, wortel sama 2.000 dari harga semula gitu. Itu penyebabnya, Kang? Penyebabnya, Kang, kenapa, Kang? Ya kan kalau apa kemarin kan.
Hujan gitu. Tomat itu biasanya karena mahal tuh karena hujan biasanya gitu. Tambah kan sekarang bulan Mulud waktunya ini udah kebiasaan.
Sementara itu, harga ikan laut di pasar tradisional Atas Baru Kota Cimahi terus melambung tinggi.
Buruknya cuaca yang terjadi di sejumlah daerah membuat nelayan enggan melaut karena tingginya gelombang laut sehingga kesulitan mendapatkan ikan.
Tak hanya itu, bencana banjir dan longsor yang terjadi di beberapa daerah juga membuat pasokan ikan terhambat.
Harga ikan kembung kini naik dari Rp36.
Menjadi Rp38.000 per kilogram.
Ikan bawal dari sebelumnya Rp55.000 per kilogram menjadi Rp70.000 per kilogram.
Sedangkan kepiting dari biasanya Rp50.000 per kilogram menjadi Rp60.000 per kilogramnya.
Kan sekarang saya agak naik dikit lah akibat cuaca buruk.
Jadi nelayan jarang kurang melaut.
Gelombang tinggi, ikan kembung, ikan bawal.
Agak kurang sedikit, ya 30.
Para pembeli berharap kondisi seperti ini tidak berlangsung lama.
Karena jika terjadi dalam jangka panjang, pedagang terancam gulung tikar.
Tim Liputan Transmedia.